Kita ke informasi selanjutnya, menjelang bulan puasa, harga bahan kebutuhan pokok di pasar tradisional Surabaya semakin tinggi.
Kenaikan tertinggi terjadi pada sejumlah komoditas seperti bawang merah, bawang putih, dan cabai merah.
Kenaikan harga disebabkan oleh stok barang yang terbatas.
Sudah sepekan terakhir, harga bahan kebutuhan pokok di pasar tradisional Pucang, Surabaya mulai merangkak naik.
Kenaikan harga terjadi pada sejumlah komoditas seperti tomat yang semula Rp12.000 menjadi Rp20.000 per kilogram dan ayam naik Rp4.000 menjadi Rp32.000.
Kenaikan harga signifikan terjadi pada komoditas bawang putih, bawang merah, dan cabai merah besar.
Harga cabai merah besar naik dari Rp20.000 menjadi Rp35.000 per kilogram.
Harga bawang merah naik dari Rp20.000 menjadi Rp32.000 per kilogram.
Kenaikan harga tertinggi terjadi pada komoditas bawang putih yang kini menjadi Rp65.000 dari sebelumnya Rp30.000 per kilogram.
Kenaikan harga sejumlah bahan pokok terjadi karena ketersediaan barang yang terbatas. Nggak ada barangnya mungkin ya.
Karena nggak ada, telat, ya susah. Kalau yang ngeluarin uang banyak, biasanya murah sekarang mahal. Kenaikan harga menjelang bulan puasa kerap dirasakan warga.
Munawaroh salah satunya.
Pengusaha warung makanan ini mengatakan kenaikan harga berdampak pada berkurangnya pemasukan usahanya.
Enggak dinaikkan, tetap.
Kalau pembelinya nanti kan kalau naik kan tidak mau pembelinya beli.
Jadi kan daripada berkurang pembeli, lebih baik kita jualnya tetap.
Ya, untungnya sedikit.
Walaupun operasi pasar sudah mulai dilakukan,
Kenaikan harga bahan pokok di Surabaya ini diprediksi.
Akan terus terjadi hingga Lebaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.